Ya, Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat menyatakan pekerja yang sudah memiliki rumah
Tetap wajib membayar iuran di samping pekerja yang belum memiliki tempat tinggal.
Lalu sebenarnya seperti apa mekanisme iuran tersebut?
Apakah keberadaan Tapera ini betul-betul bisa mengakomodir kepentingan semua pihak?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui video conference para narasumber kami.
Ada juru bicara Presiden Fadjroel Rachman.
Pak Fajrul, selamat malam.
Selamat malam Aldi, selamat malam PLN, salam sehat.
Terima kasih, Pak Fajrul.
Selanjutnya juga ada Ketua Umum DPP Real Estate Indonesia, Bapak Toto Lusida.
Pak Toto, selamat malam.
Selamat malam semuanya.
Terima kasih Pak Toto sudah bergabung.
Dan juga ada Ketua Departemen Hukum dan Advokasi Konfederasi Persatuan Buruh Indonesia,
Bang Nelson, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Malam, Bang Alif.
Ya, mungkin saya ke Pak Fajrul terlebih dahulu.
Pak Fajrul, ini Tapera yang kemudian menjadi polemik adalah peluncurannya.
Ataupun peraturannya yang keluar PP nomor 25 ini.
Di saat pandemi.
COVID-19 seperti ini.
Apa sebetulnya alasan pemerintah untuk mengeluarkan Tapera pada saat situasi seperti ini?
Tidak ada polemik sebenarnya.
Kan pertama pemerintah ini kan menuntaskan kewajiban konstitusionalnya.
Itu berdasarkan pasal 28 ayat 1 Undang-Undang.
145, setiap orang berhak hidup sejahtera, lahir dan batin, bertempat tinggal.
Dan mendapatkan lingkungan hidup yang baik dan sehat.
Kemudian yang kedua, kita berbasiskan kepada Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2000.
Tentang perumahan dan kawasan perumahan.
Itu ditandatangani oleh Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Pada tanggal 12 Januari 2019.
Itu persetujuan bersama DPR RI dengan Presiden Republik Indonesia.
Terutama pada pasal 54-nya.
Tentang kemudahan pembangunan dan perolehan rumah bagi MBR.
Dan pasal 122 tentang badan hukum pembiayaan.
Dan yang ketiga, kita harus paham bahwa PP nomor 25 tahun 2020 ini.
Adalah payung hukum untuk mempersiapkan operasional Tapera.
Tabungan Perumahan Rakyat.
Tadi juga dijelaskan kan dengan bagus.
Bahwa pada tahun 2021 itu hanya difokuskan pada ASN.
Kemudian 2022 sampai 2023.
BUMN, BUMD, BUMDes, baru yang terakhir nanti baru swasta. Nah,
Yang ini kan sebenarnya sudah ada.
Memiliki tabungan perumahan rakyat juga.
Jadi tinggal dipindahkan saja.
Jadi sebenarnya tidak ada polemik.
Karena pemerintah memahami.
Dalam kondisi seperti sekarang ini.
Yang diprioritaskan tentu ASN dulu.
Baru kemudian BUMN.
Baru kemudian terakhir di swasta.
Jadi itu intinya adalah.
Pemerintah ini kan melaksanakan perintah Undang-Undang Dasar.
Dan memahami tentang realitas sosial ekonomi masyarakat Indonesia.
Mungkin yang jadi pertanyaan selanjutnya adalah.
Mereka yang sudah memiliki rumah.
Tapera ini seyogyanya diperuntukkan bagi warga berpenghasilan rendah.
Atau masyarakat berpenghasilan rendah MBR.
Ini bagaimana Bang Fajrul, Pak Fajrul?
Narasi utamanya kan bagus sekali.
Ini kan mewujudkan mimpi rumah pertama.
Jadi memimpikan rumah, mimpi rumah pertama.
Bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Nah, ini kan ada yang nanti.
Berdasarkan PP 25 tahun 20 ini.
Oh, pembiayaan ini pasal 38 ya.
Untuk mereka yang
Kepesertaannya paling singkat 12 bulan.
Termasuk golongan masyarakat berpenghasilan rendah.
Belum memiliki rumah.
Menggunakannya untuk pembiayaan pemilikan rumah pertama.
Pembangunan rumah pertama.
Atau perbaikan rumah pertama.
Bagi mereka yang tidak memanfaatkannya.
Nanti akan dikembalikan dalam bentuk kumulatif.
Tadi seperti dikatakan ada.
Sangat, ya sangat apa.
Dan tetap mempertimbangkan.
Tentang persoalan sosial ekonomi masyarakat.
Tapi yang penting ini adalah.
Merupakan upaya mewujudkan mimpi rumah pertama.
Bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Pak Fajrul, sebetulnya ini memang untuk memenuhi kebutuhan.
Primer manusia ya.
Mungkin selanjutnya saya ke Pak Toto Lusida.
Ketua DPP Rey.
Pak Toto, selanjutnya.
Dari pihak pengelola pengembang sendiri.
Melihat adanya Tapera ini sebuah peluang.
Atau bagaimana respon dari Rey?
Terima kasih. Selamat malam semuanya.
Jadi pada dasarnya.
Tapera itu memang sudah disusun agak lama.
Intinya buat kami sebagai pengembang.
Itu akan membantu ke masyarakat untuk penyediaan rumah.
Sehingga akan terbantu dari pengembang yang di anggota REI.
Anggota REI di Indonesia yang membangun perumahan sederhana bersubsidi.
Tapi di sini.
Karyawan atau pekerja.
Total yang dipotong.
Baik tanggungan perusahaan maupun tanggungan dari pekerjanya.
Kedua, BPJS Tenaga Kerja itu menyediakan juga perumahan.
Yang isi aturannya.
Saya nggak tahu apakah ini copy paste atau gimana.
Intinya sama persis dengan Tapera.
Nah, ini jadi overlapping ini, Pak.
Kalau menurut saya.
Kedua, yang penting itu bahwa kita ini.
Sepertinya potongan untuk pekerja.
Ini kan tambah lama bukan tambah dikit, tambah banyak.
Nah, ini yang perlu kita untuk dipertimbangkanlah oleh pemerintah.
Karena potongan segini besarnya.
Dengan UMR yang tiap tahun naik.
Overlapping yang ada, bagaimana pemecahannya.
Karena selama ini.
Pengadaan-pengadaan seperti ini juga kurang jelas arahnya.
Awalnya bagus, Pak.
Baik ke media pun bahwa presiden sampai dengan menteri itu bagus.
Di bawahnya belum tentu bagus.
Pengadaan rumah selama ini sesuai dengan amanat Undang-Undang Dasar yang tadi Pak Fajrul sampaikan, benar.
Negara berkewajiban menyediakan.
Negara bekerja sama dengan swasta.
Kita juga sangat senang untuk bisa membantu penyediaan rumah.
Nah, ini Pak Toto.
Tadi dikatakan memang Tapera ini diperuntukkan bagi warga berpenghasilan rendah atau MBR.
Tadi Anda mengatakan takut adanya overlapping atau tumpang tindih.
Sebetulnya kalau yang dilihat dari Ray sendiri.
Kenyataannya di lapangan.
Program-program yang sebelumnya sudah dicanangkan oleh pemerintah.
Untuk hunian masyarakat berpenghasilan rendah bagaimana, Pak?
Jadi penyediaan selama ini efektivitasnya tidak ada sama sekali.
Mulai dari tabungan wajib, perumahan,
Sekarang juga Asabri yang sementara ini berhenti dalam bantuan uang mukanya.
Karena apa? Uang-uang yang dikumpulkan ini cukup besar.
Manajemennya, saya tidak menuduh yang sekarang.
Bisa dikatakan oknum.
Tapi oknum itu terjadi di semua badan pengelola.
Tabungan Wajib Perumahan.
Karena duitnya itu triliun semua.
Akhirnya tidak bantu perumahan.
Tidak membantu masyarakat.
Tidak membantu ASN.
Mereka kalau mau minta dananya sulit.
Developer juga merasa tidak terbantu.
Itu yang paling utama.
Yang kedua, pembangunan perumahan ini.
Sebetulnya swasta siap membantu.
Tapi tambah lama.
Di bawah ini bukan tambah mudah.
Itu perlu bantuan dan penjelasan.
Penjabaran ke bawah.
Supaya yang di atas ini kalau mintanya putih.
Sampai di bawah pun putih.
Mohon maaf Pak Fajrul sebelumnya.
Pak Toto, nanti concern Anda mungkin akan saya berikan kesempatan untuk Pak Fajrul untuk menanggapi.
Tapi saya akan ke Bang Nelson terlebih dahulu.
Terkait dengan tanggapan buruh terkait Tapera ini yang kemudian menyebabkan.
Ada lagi iuran-iuran yang harus dibayarkan buruh atau dipotong dari gaji take home pay buruh pada setiap bulan.
Ya, terima kasih.
Jadi bahwa rumah adalah hak rakyat.
Hak dasar rakyat yang dijamin oleh konstitusi.
Itu memang harus dipenuhi oleh negara.
KPBI menolak tentang Tapera ini.
Ada beberapa alasan.
Yang pertama adalah justru soal hak konstitusional itu sendiri.
Jadi dikatakan bahwa di pasal 28H ayat 1-nya itu ya, bahwa.
Kepemilikan tempat tinggal atau pemukiman yang baik.
Itu adalah hak warga negara. Begitu.
Nah, dengan Tapera ini berubah menjadi kewajiban.
Jadi si warga negaranya yang mengiur menjadi kewajiban.
Tidak lagi menjadi hak.
Sehingga kalau dia tidak mengiur, tidak menjadi peserta,
Seakan-akan dia menjadi tidak berhak atas perumahan.
Nah, ini menggeser kewajiban negara menjadi kewajiban bagi rakyat.
Itu yang pertama.
Ini memang menjadi beban buruh yang sangat besar.
Mengurangi daya beli buruh begitu.
Terutama dihubungkan juga dengan kenaikan biaya hidup.
Dan rendahnya kenaikan upah buruh.
Kita tahu PP 78 itu membatasi upah buruh sedemikian rendah.
Misal ya, kalau PP 78 itu mengatakan bahwa.
Upah buruh ini rumusnya adalah inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Apalagi dalam masa COVID ini kita kan melihat inflasi sangat rendah juga.
Dan juga pertumbuhan ekonomi sangat rendah.
Jadi dengan demikian ini menjadi beban buruh dengan beban kebutuhan hidup yang tinggi.
Dan kemampuan keuangannya, kenaikan upahnya yang sangat kecil karena itu.
Nah, kemudian juga ada hal seperti ini.
Tentang akuntabilitas pengelolaan dana publik deh, kita lihat.
Bahwa kemudian BPJS Kesehatan.
Mahkamah Agung kemudian memutuskan bahwa itu.
Tidak bisa dinaikkan gitu ya.
Antara lain pertimbangannya adalah soal kegagalan dalam pengelolaan dana publik itu.
Dan kegagalan itu tidak boleh dibebankan kepada masyarakat begitu.
Jadi pengawasan, pembenahan soal pengelolaan dana publik inilah yang penting.
Nah, kalau usulan dari buruh sih, ya.
Pemenuhan hak perumahan, hak rakyat rumah ini dikembalikan kepada peran negara.
Dengan memanfaatkan sumber daya negara begitu.
Kemudian rumah untuk buruh itu diintegrasikan dengan pembangunan kawasan industri.
Di mana di sana ada rumah buruh dan fasilitas publik lain.
Itu akan menghemat transportasi dan lainnya.
Kawasan berikat begitu.
Ya, tapi ya bersama dengan itu juga perumahan untuk buruh di sana.
Dengan gratis atau bahkan dengan murah begitulah.
Pak Fajrul, bagaimana menanggapi yang pertama dari
REI, Real Estate Indonesia, yang menyatakan bahwa ini terlalu banyak.
Sepertinya nampaknya nantinya pemotongan-pemotongan.
Harus dibebankan kepada para pekerja atau buruh begitu.
Lalu juga adanya tumpang tindih dan juga efektivitas dari program-program.
Perumahan rakyat yang sebelumnya pernah ada begitu.
Bagaimana menjawab ini, Pak Fajrul?
Yang pertama, saya harus menjawab dulu yang dari Pak siapa tadi ya.
Artinya kita akan berbasiskan kepada Undang-Undang Dasar 45.
Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2011 tentang Perumahan dan Kawasan Pemukiman.
Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang tabungan perumahan rakyat.
Ini menurut saya ini salah paham soal berantang hak dan kewajiban.
Sama seperti misalnya gampang memahami.
Di pasal 28.
Juga disebutkan tentang mendapatkan tentang kesehatan gitu.
Melalui BPJS kan ada yang mandiri.
Tetapi yang tidak bisa mendapatkan pembiayaan yang cukup.
Tentu dijamin oleh negara.
Nah, jadi dari Undang-Undang Dasar diturunkan dengan undang-undang.
Dan kemudian dioperasionalkan dengan PP begitu.
Jadi memang ada haknya dan tugas negara adalah menjamin agar hak itu terpenuhi.
Tetapi agar bisa terpenuhi diperlukan kerjasama bersama.
Karena kan tidak semua APBN bisa memenuhi semua kebutuhan hak hak.
Misalnya hak berhak untuk mendapatkan informasi.
Lalu kemudian lalu pemerintah harus memberikan voucher.
Atau memberikan HP kepada masyarakat.
Kan nggak begitu cara memahaminya.
Bahwa masyarakat berhak mendapatkan informasi, iya.
Tetapi kemudian untuk pemenuhan.
Agar semua infrastrukturnya tersedia.
Itu bisa langsung didapatkan oleh masyarakat.
Melalui cara-cara yang perumahan seperti yang sekarang dipikirkan oleh pemerintah ini.
Kemudian yang dari
Terima kasih banyak Pak Toto atas semua informasinya.
Memang dari Kementerian PUPera.
Ini berusaha melakukan sinkronisasi, harmonisasi.
Terhadap dari undang-undang dasar, undang-undang.
Sampai kepada PP ini.
Misalnya dengan PP nomor 25 2020 ini.
Dalam 6 sampai 7 bulan ke depan ini bisa menyusun.
Lalu kemudian secara teknis.
Tadi ada tahapan-tahapannya yang juga sudah disampaikan.
Tetapi secara teknis tentu pihak BP Tapera yang akan bisa menjelaskannya lebih detail nanti.
Tetapi yang bisa disampaikan adalah seperti yang pertama tadi.
Bahwa 2021 itu difokuskan kepada ASN.

BUMD dan BUMDes.
Lalu berikutnya kepada swasta.
Termasuk juga tentu kepada para pekerja begitu.
Terima kasih banyak informasinya.
Tadi juga Bang Nelson sempat menyinggung sedikit soal pengelolaan dana publik.
termasuk juga pengelolaan dana tapera mungkin nanti ke depannya
Dibahas nanti usai jeda Bapak-bapak.
Kita akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita masih membahas soal polemik iuran Tapera.
Dan masih bersama saya narasumber kami pada malam hari ini.
Ada Pak Fajrul Rahman, juru bicara Presiden.
Dan juga ada Ketua Umum DPP Real Estate Indonesia.
Atau Ray, Pak Toto Lusi.
Dan juga Ketua Departemen Hukum dan Advokasi Konfederasi Persatuan Buruh Indonesia.
Kita ke Pak Fajrul sedikit saja.
Pak Fajrul, terkait dengan pengelolaan dana Tapera nanti ke depannya bagaimana?
Ini kan akan disusun setelah keluarnya PP nomor 25 220.
Tentang operasionalisasinya nanti BP Tapera meminta waktu.
Atau memiliki waktu sampai 6 sampai 7 bulan ke depan.
Termasuk juga memikirkan tentu sinkronisasi dan harmonisasi.
Antara undang-undang, kemudian sejumlah peraturan yang lainnya.
Atau antar lembaga.
Termasuk juga pemindahan kan dari Taperum PNS itu ke Tapera.
Hingga memerlukan waktu yang cukup mungkin sekitar 6 sampai 7 bulan ke depan.
Jadi semua masukan dari Pak Nelson maupun dari Pak Toto.
Insya Allah akan bisa disampaikan langsung nanti kepada badan pengelola Tapera begitu. Ya.
Pak Toto, ini tadi sudah dikatakan bahwa Tapera ini akan diprioritaskan untuk.
Diimplementasikan kepada ASN terlebih dahulu, kemudian pegawai BUMN.
Begitu, tapi nanti akan juga ke masyarakat umum.
Kalau Anda sebagai pengembang sendiri.
Apa sebetulnya tantangan?
Yang paling terlihat jelas pada saat memberikan rumah bagi masyarakat berpenghasilan rendah sebetulnya?
Jadi untuk masyarakat berpenghasilan rendah itu mereka sangat menantikan hunian ini.
Saya sudah keliling seluruh Indonesia, meninjau semua developers.
Mereka itu kalau begitu beli rumah.
Mereka itu nungguin mulai dari galian rumah itu.
Jadi kalau secara kualitas.
Mereka itu sendiri juga nungguin.
Tapi begitu proses selanjutnya.
Mulai dari PUPR-nya.
Itu mereka ditolak.
Banyak sekali persyaratan yang harus dipenuhi.
Ini yang membuat.
Saudara-saudara kita yang masyarakat MBR ini sangat.
Kita sendiri kasihan.
Memang Tapera ini bisa membantu mereka.
Tapi jangka waktunya masih lama.
Pemerintah itu punya badan-badan yang selama ini sudah liquid.
Membawa uang untuk membangun perumahan ini.
Bantuannya seperti BPJS TK.
Sampai dengan Asabri.
Kalau bisa dana-dana itu yang dipakai dulu.
Atau selanjutnya juga memakai dana-dana mereka.
Supaya tidak memotong lagi.
Bukan saya membela Pak Nelson di sini.
Tapi memang kita ini selaku developers menyediakan rumah.
Satu pihak, pihak lain.
Kita sendiri punya karyawan yang cukup banyak. Di situ.
Kemudian Pak Toto.
Untuk kesulitan kendala tersendiri pada saat membangun rumah.
Untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Apakah ada kesulitan pada misalnya saat pembukaan akses lahan?
Begitu karena untuk didirikan atau dijual kepada masyarakat berpenghasilan rendah.
Ada kesulitan atau tidak?
Sebetulnya kesulitannya yang itu.
Kita membebaskan tanah untuk rumah sederhana ini.
Nilai maksimalnya kan cukup rendah juga.
Kita nggak bisa sebut nanti terjadi gejolak dalam pembebasan tanah ya.
Tapi nilainya tertentu, maksimal.
Sehingga jarak terhadap tempat kerja itu cukup relatif cukup jauh.
Sehingga kami kemarin sudah mengusulkan ke Menteri PUPR.
Dan gayung bersambut cukup baik untuk menindaklanjuti program.
Yang sudah disetujui oleh Pak Jusuf Kalla dulu untuk MPR Plus.
Jadi mereka misalnya bisa beli tipe.
36, tapi daerahnya nggak terlalu jauh.
Tadi yang disampaikan Pak Nelson itu juga.
Zonasi begitu ya Pak? Bisa dapat rumah dekat gitu.
Zonasi untuk para pekerja ya.
Dikhususkan untuk para masyarakat berpenghasilan rendah.
Maksud Anda seperti itu?
Dan kami juga mengusulkan ke ATR.
Untuk ada tata ruang khusus.
Di mana daerah itu hanya untuk rumah sederhana MBR.
Baik, mungkin langsung saja saya lempar ke Pak Fajrul ini.
Untuk menanggapi bagaimana Pak Fajrul?
Saya pikir usulan itu disampaikan saja.
Kepada BP Tapera.
Badan Pengelola Hubungan Perumahan Rakyat.
Kemudian juga apa yang disampaikan oleh Pak Nelson.
Juga bisa disampaikan secara langsung.
Sehingga mereka dalam persiapan untuk.
Melaksanakan, mengoperasionalkan PP nomor 25 tahun
2020 ini dapat mendapat masukan dari berbagai pihak.
Saya pikir pemerintah berusaha sebaik-baiknya.
Untuk memberikan yang terbaik buat masyarakat.
Dan memerlukan gotong royong dari semua pihak.
Jadi ini kan.
Tapera ini kan gotong royong pendanaan atau pembiayaan.
Kemudian keberlanjutan pembiayaan seperti itu.
Tentu memerlukan pihak-pihak yang
Yang pasti sangat memerlukannya.
Walaupun tadi sudah disampaikan bahwa.
Akan ada urutan-urutan.
Misalnya langsung dari ASN.
Lalu ke BUMN, BUMD, dan BUMDes.
Baru TNI Polri, lalu ke swasta.
Tapi kalau berdasarkan usulan dari Pak Toto tadi,
Mungkin saja nanti ada upaya untuk melakukan perubahan perubahan.
Atau mencampurkan misalnya.
Bahwa ternyata dari pihak yang swasta.
Sekarang sangat memerlukan.
Jadi mungkin bisa dicampur dengan ASN, TNI, BUMN, dan swasta begitu.
Asasnya yang paling penting adalah itu tadi ya.
Gotong royong untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Ini dari buruh sendiri melihat.
Untuk para pekerja swasta atau termasuk juga buruh.
Ini optimistiskah nantinya para buruh bisa mendapatkan hunian?
Atau kebutuhan papan yang layak.
Begitu dengan adanya Tapera ini?
Yang pasti, ya, yang pasti dengan adanya ini akan menjadi beban.
Menjadi beban finansial lagi bagi buruh begitu.
Nah, kalau kita lihat norma yang ada.
Baik di Undang-Undang Tapera.
Maupun di peraturan pemerintah penyelenggaraan Tapera ini.
Di situ tidak terlihat bagi pesertanya jaminan dapat rumah.
Nggak ada itu terlihat di situ.
Yang ada adalah sejumlah dana yang kemudian nanti akan dikembangkan.
Jadi nggak pernah ada jaminan itu.
Nggak persoalan dia berapa lama.
Memang dikatakan masa kepesertaan 1 tahun.
Baru ada kemungkinan untuk dapat dana itu ya.
Tapi sampai berapa lama dia untuk memupuk damainya.
Sehingga dia dapat rumah.
Bukan sekedar dana pengembalian, itu nggak ada.
Kemudian juga begini.
Bahwa hak untuk mendapatkan tempat tinggal yang layak itu adalah hak rakyat.
Begitulah. Berarti semua rakyat gitu ya.
Nah, di sini yang kita lihat.
Ada potensi diskriminatif juga.
Di sini adalah soal pekerja dan pemberi kerja begitu yang terlibatnya.
Kemudian juga si pekerjanya sendiri itu masih akan dibatasi dengan upah tertentu.
Pasti nggak semua golongan upah.
Kemudian juga bisa kita lihat.
Di sini hanya untuk yang formal, pekerja formal, informalnya nggak ada.
Kemudian juga bagaimana dengan petani nelayan yang lain.
Jadi masih agak.
Nah, kemudian ada hal seperti gini bahwa soal dana amanat ini kan.
Berarti pemberi kerja dan pekerja lah yang menjadi pemiliknya gitu ya.
Nah, di sana ada dikelompokkan mulai dari pengerahan, penumpukan, kemudian pemanfaatan.
Nah, di dalam proses itu, dalam proses perencanaan juga belum terlihat.
Pelibatan para pemberi kerja atau si pekerja sendiri dalam proses perencanaan dan pelaksanaan untuk ini begitu.
Kalau pengerahan dananya sudah jelas dari pemberi kerja dan si pekerjanya.
Tapi untuk pemupukan dan pemanfaatannya ini kan oleh BP Tapera.
Kemudian akan dialihkan lagi ke pihak ketiga, pihak manajer investasi begitu ya.
Belum kelihatan di situ keterlibatan dari si penyedia dananya.
Sendiri, yaitu si rakyatnya melalui penyedia pekerjaan dan si pekerjanya.
Kalau kita baca sebenarnya di PP nomor 25 tahun 2020 itu kan.
Pesertanya kan ada pekerja dan pekerja mandiri.
Di pasal 5 itu disebutkan bahwa pekerja mandiri.
Yaitu yang berpenghasilan di bawah upah minimum dapat menjadi peserta.
Jadi yang disebutkan tadi ada sejumlah kategori itu bisa masuk di dalam sebagai.
Kemudian kepastian itu sebenarnya di pasal 38 tegas gitu.
Bahwa pembiayaan perumahan.
Sebagaimana dimaksud ini, yaitu selama masa kepesertaan paling singkat 12 bulan.
Jadi paling tidak dalam satu tahun selama dia menjadi peserta.
Maka dia punya hak untuk mempunyai apa ini.
Menggunakannya untuk pembiayaan pemilikan rumah pertama.
Pembangunan rumah pertama dan atau perbaikan rumah pertama.
Karena diutamakan untuk mereka yang belum memiliki rumah.
Dan atau untuk pembiayaan pemilikan rumah pertama.
Nah, untuk penegasan lebih jauh sebenarnya menurut saya.
Nanti berbagai pihak bisa mengelaborasi pasal 38 ini.
Ya Pak Fajrul kan nantinya.
Para ASN atau PNS begitu, ini sudah ada Bapertarum.
Sebetulnya yang kemudian dialihkan kepada Tapera nanti.
Dan selanjutnya nanti akan.
Barulah dialihkan kepada pihak swasta dan juga para pekerja buruh formal maupun informal.
Mungkin nanti seperti yang disampaikan oleh Bang Nelson.
Terkait dengan keterlibatan pekerja sendiri dalam perencanaan.
Akan dijawab oleh Pak Fajrul usai jeda berikut.
Kami akan kembali. Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita masih membahas soal iuran tabungan perumahan rakyat.
Dan kami akan langsung menuju ke Pak Fajrul.
Pak Fajrul, tadi sempat dikatakan oleh Bang Nelson.
Terkait dengan keterlibatan pekerja atau buruh dalam perencanaan.
Ini kan nantinya akan langsung diterapkan kepada ASN.
Tapi masih ada masa transisi, ada jeda waktu begitu.
Sebelum nantinya Tapera ini betul-betul diwajibkan kepada para buruh atau pekerja di sektor swasta.
Apakah nanti akan ada ruang untuk para buruh atau serikat pekerja ini?
Untuk masuk ke dalam perencanaan Tapera ini sendiri.
Saya pikir pada saat BP Tapera ini.
Berupaya melaksanakan PP nomor 25 tahun 2000.
Dan kemudian mereka memiliki waktu 6 sampai 7 bulan ke depan.
Sebaiknya memang menurut saya.
Menurut pasal 7 yang menyebutkan bahwa.
Para pekerja itu adalah pegawai negeri sipil, pegawai ASN, TNI, siswa TNI.
Kepolisian, pejabat negara, pekerja atau buruh BUMN.
Pekerja atau buruh BUMDes, pekerja atau buruh badan usaha milik swasta.
Dan kemudian tadi pekerja mandiri.
Ada baiknya memang organisasi-organisasi seperti punya Pak Nelson.
Kemudian juga Pak Toto untuk bisa bertemu duduk sama tinggi begitu.
Dengan BP Tapera.
Supaya perencanaan ini menjadi lebih rasional, lebih terukur.
Termasuk juga tadi kan apakah harus dikedahulukan ASN.
Lalu kemudian BUMN, BUME, BUMDes, lalu kemudian TNI Polri.
Baru yang terakhir di sektor swasta.
Padahal mungkin saja yang pihak swasta.
Misalnya merasa tahun 2021 ini kami sudah.
Menginginkan segera begitu.
Jadi maksud saya ini masih ada peluang terbuka.
Untuk berhubungan dengan BP Tapera.
Termasuk juga kepada Kementerian PUPR.
Pak Fajrul, kemudian tadi yang juga sempat dikatakan oleh Pak Toto.
Terkait dengan kedekatan pekerja dengan lokasi bekerja mereka begitu.
Atau apakah mungkin dengan adanya Tapera ini
Para pekerja atau buruh yang memiliki tempat tinggal jauh.
Misalnya dari suburban.
Lalu kemudian dengan adanya Tapera ini.
Bisa mengakomodir untuk membeli rumah dekat dengan lokasi kerjanya begitu.
Saya pikir itu juga mestinya bisa disampaikan kepada BP Tapera.
Dalam upaya mereka untuk menyusun rencana kerja.
Dan rencana operasional mereka.
Karena kan mereka juga harus menerjemahkan kembali.
PP nomor 25 tahun 2020 ini.
Karena itu kan sebagai payung hukum operasionalnya mereka.
Tetapi kan dalam kerja sehari-hari dalam manajemennya BP Tapera.
Tentu ada hal-hal yang harus disesuaikan dengan realitas realitas yang ada.
Termasuk juga mempertimbangkan para pihak seperti Pak Nelson dengan organisasinya.
Pak Toto dengan organisasinya dan yang lain-lain.
Baik, Pak Toto, mungkin sampai saat ini apakah ada komunikasi antara Rey dengan BP Tapera?
Untuk kemudian nantinya pengembangan ide lebih lanjut lah terkait perumahan.
Jadi kita beberapa kali komunikasi tapi detailnya belum.
Karena mereka selalu menyampaikan saya masih nyusun, saya masih nyusun.
Tapi tadi yang perlu saya tekankan itu tadi.
Digabung kalau yang ada selama ini dana-dana yang ada.
Seperti Taspen. Bapertarum.
Ke Tapera, BPJS TK yang ada anggarannya.
Supaya pekerja dan semuanya ini tidak terbebani dulu.
Atau dimasukkan dalam potongan-potongan yang sudah ada.
Karena potongan-potongan ini akan terus terang membebani pekerja sendiri.
Belum lagi yang perlu diperhatikan Pak Fajrul.
Bahwa yang tadi disampaikan memang.
Pekerja mandiri atau yang non fixed income.
Dan juga karyawan kontrak.
Karyawan kontrak kondisi per hari ini semua perbankan menolak.
Mereka mau tinggal di mana untuk karyawan kontrak ini?
Masih banyak penolakan sebetulnya ya.
Bagaimana tuh Pak Fajrul?
Kalau kita membaca PP nomor 2520 ini memang payung hukum ya.
Tapi nanti di dalam pelaksanaannya tentu BP Tapera akan melakukan.
Menyusun bagaimana operasionalisasinya di lapangan.
Termasuk juga mensinkronkan dengan lembaga lembaga pembiayaan yang tadi disebutkan.
Misalnya kita belajar saja dalam kasus BPJS begitu kan.
Dalam pelaksanaannya di lapangan kan banyak sekali perubahan.
Apa itu subsidi dari pemerintah pun sekarang cukup sangat besar terhadap BPJS.
Jadi dalam pelaksanaannya.
Sepanjang itu memenuhi semua peraturan perundangan yang ada.
Saya pikir tetap ada upaya untuk melakukan penyesuaian, sinkronisasi, dan harmonisasi.
Karena kenyataannya tadi juga, ya memang tadi Anda katakan harus kemudian digodok lagi.
Karena masih banyak penolakan terhadap buruh untuk mengajukan KPR di lapangan.
Tentunya kalau buruh sendiri menanggapi ini bagaimana, Bang Nelson?
Jadi begitu, buruh sih sekarang dalam
Keadaan tidak mampu untuk dibebani beban finansial yang lain begitu.
Pengaruh memang itu masih 7 tahun lagi untuk buruh ya.
Tapi kan dampak COVID ini saat ini seperti kita lihat.
Buruh di PHK, dirumahkan, yang bekerja upahnya dikurangin, begitu.
Dan semuanya itu banyak yang melanggar peraturan dan terjadi dengan masif begitulah.
Itu akan berdampak jauh ke depan.
Belum lagi sistem pengupahannya memang sudah membatasi itu di BP.
Perbaikannya sudah dirumus, nggak lagi lewat dialog. Gitu.
Nah, itu artinya penambahan beban ini membuat buruh menjadi tidak mampu lagi untuk membiayai prioritas-prioritas kehidupannya yang lain.
Bahwa pemenuhan hak rakyat atas rumah itu memang harus dilakukan.
Nah, di sinilah penting peran negara untuk menggunakan semua sumber daya negara begitu.
Dan kalau kita lihat seperti BPJS Ketenagakerjaan ya, itu juga punya kapitalisasi.
kapitalisasi dana yang cukup besar.
Barangkali juga itu bisa dimanfaatkan untuk yang lebih yang konkret kebutuhan buruh ya.
Antara lain untuk ini begitu, perumahan bagi buruh ini. Oke.
Apa kemudian yang mungkin bagi buruh saat ini sangat dibutuhkan agar bisa optimistis lah.
Tidak hanya terkait dengan Tapera saja, tapi juga optimistis menghadapi berbagai tantangan di tengah pandemi COVID-19 saat ini.
Stimulus, sebenarnya bukan stimulus saya bilang ya.
Kalau ini yang kebutuhan banyak kali kebutuhan dasarnya buruh ya.
Salah satu adalah tentang upah gitu.
Upaya yang terbaik adalah melalui proses perundingannya, gitu ya.
Melalui tapi PP 78 2015 tentang pengupahan sudah tidak memungkinkan lagi untuk itu gitu.
Sudah dibatasi. Gitu.
Nah, jadi gitu. Kemudian juga bekerja itu adalah selain hak konstitusional, itu yang paling penting.
Tapi sekarang terjadi pemutusan hubungan kerja secara masif, gitu, secara masif dirumahkan dengan.
Tanpa diberikan haknya ya, dan pelanggaran itu terjadi di depan mata sedemikian banyak.
Jadi itu pencegahan PHK masalnya itu begitulah.
Bagi buruh adalah kabar yang cukup mengagetkan begitu.
Mungkin Pak Fajrul bisa menenangkan ya.
Jangan langsung dinyatakan begitu.
Kan udah jelas tadi dinyatakan tahapannya kan.
Buat yang buruh itu kan yang sekarang ini kan untuk ASN.
Kemudian baru kemudian.
Kepada apa itu BUMN, BUMD, BUMDes, lalu TNI Polri, baru kemudian kepada pihak yang swasta.
Nah, jadi jangan diupayakan disinformasi seolah olah itu akan dilaksanakan sekarang untuk kelompok buruh misalnya.
Jadi perlu ditegaskan sekali.
Pemerintah iya harus ditegaskan.
Ini kan ada upaya mendisinformasi.
Karena sebenarnya masih ada ruang mungkin ya untuk membicarakan turunan-turunan aturan dari PP nomor 25. Iya.
Ya, termasuk juga tahapan-tahapan kepada pihak siapa lebih dahulu ini akan dilaksanakan.
Kan seperti yang disampaikan secara langsung oleh pihak Tapera maupun juga dari PUPera kan juga jelas tadi sudah urutannya.
Kelompok ASN di 2 tahun pertama, yang paling pertama.
Baik, Pak Fajrul mungkin terakhir.
Apa target besar dari Tapera nantinya dalam kemudian mendukung ketersediaan kebutuhan sandang pangan papan bagi masyarakat?
Apa yang kemudian target optimistisnya?
tentu objektifnya ya

kita sudah melakukan penelitian di beberapa tempat
apa yang kemudian target optimistisnya
Melaksanakan perintah Undang-Undang Dasar ini agar semua orang memiliki tempat tinggal yang memiliki lingkungan hidup yang baik dan sehat.
Dan kemudian tentu secara realistis harus disesuaikan dengan kemampuan negara dan kemampuan dari para pihak.
Gitu.
Kemudian yang kedua, tentu upaya ini adalah melibatkan semua pihak secara bergotong royong, baik dalam pembiayaannya maupun dalam pelaksanaan dan pengawasannya di lapangan.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Pak Toto ataupun Pak Nelson itu paling tidak bisa diminimalisir penyimpangan.

ya dengan gotong royong tersebut juga diharapkan pertumbuhan ekonomi

Juga tadi kekhawatiran buruh, kenaikan upah buruh dan lain-lain bisa terjawab juga ya, Pak Fajrul.
Selanjutnya mungkin Pak Toto, statement terakhir Anda, apa yang ingin disampaikan dari Ray?
Jadi yang ingin saya sampaikan bahwa pemerintah berniat baik itu semoga bisa dilaksanakan, tidak membebani masyarakat khususnya pekerja, dan tidak membebani perusahaan.
Apa yang sudah ada bisa disinergitaskan untuk sama-sama.

Jadi bisa win-win solution untuk semua pihak ya, untuk dari pengembang, pengusaha dan juga pekerja.
Ya, perlu dicari pemahaman untuk memastikan bagaimana sih pemenuhan.

Secara konstitusional begitu.
Apa sih itu hak, apa sih itu kewajiban.
Supaya semakin tepat bagi kita semua.
Hak buruh atas atau.
Hak rakyat juga atas rumah itu.
Dilakukan dengan tidak, itu kan.
Demi kesejahteraan, jadi dilakukan dengan tidak.
Membebani kemampuan finansialnya.
Lagi yang memang sudah sangat minim gitu.
Yaitu kawasan ekonomi atau kawasan.
Industri yang dibangunnya.
Terintegrasi dengan perumahan untuk buruh juga.
Itu akan menghemat banyak hal transportasi.
Dan lainnya. Terima kasih.
Baik, agar tidak ada misleading informasi juga.
Kepada dari pihak buruh dan juga.
Ke pemerintah begitu. Baik.
Pak Fajrul Rahman, jurubicara Presiden.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan juga Pak Toto Lusida.
Ketua Umum DPP Real Estate Indonesia. Terima kasih sudah.
Bergabung bersama CNN Indonesia dan juga.
Bang Nelson Saragih, Ketua Departemen Hukum dan
Advokasi Konfederasi Persatuan Buruh Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung dan selamat malam.
Ya, dan intinya.
Tadi adalah perlu ditegaskan lagi bahwa.
Tapera ini akan diterapkan.
Kepada aparatur sipil negara terutama.
Kemudian pegawai BUMN dan juga nanti kepada.
Para pekerja dan swasta dan akan ada tenggat waktu.
Kira-kira sampai 7 tahun ke depan. Untuk sebelumnya.
Tapera ini diimplementasikan.
Ke seluruh pekerja di sektor swasta.